Tadi kami berteriak-teriak sambil bernyanyi supaya tidak terasa letih.
Jadi benar, kalian tidak kenal dengan Sakti.
Indak, Pak. Siapa itu Sakti?
Kami tidak kenal orang itu.
Apakah benar dia manusia harimau atau bukan.
Terus Kay, apa mungkin kamu mencintai sahabat kamu sendiri nantinya?
Kay, lo gak peka banget sih, itu udah kode banget loh.
Kenapa kamu bertanya?
Seperti itu, Lam.
Nggak ada apa-apa, kayak aku cuma penasaran aja. Boleh kan?
Ya, mungkin itu bisa aja terjadi nanti.
Tapi untuk saat ini, yang ada di benakku hanya manusia harimau dan desa Kumaya.
Soal cinta-cintaan belum terlintas sama sekali.
Aku yakin Kay pasti mempunyai rasa yang sama dengan aku.
Duluan ya. Yuk. Jalan.
Aku butuh rekaman CCTV itu buat tugas penelitian aku.
Kalau kamu pergi sekarang, aku bakal teriak.
Atau aku bilang ke satpam yang tadi.
Kalau pencurinya itu adalah teman kampus aku.
Besok kamu bakal diciduk sama polisi.
Abis itu kamu dikeluarin dari kampus.
Mana sih si Sakti kok dari tadi belum kelihatan ya?
Buat apa kita mencari dia lagi lah?
Nambah masalah saja kau nih.
Selamat tidur ya, Kay.
Aku sengaja mengumpulkan kalian di sini.
Untuk mencari anakku Sakti.
Bawa dia kemari hidup-hidup.
Dan siapa pun yang membawa dia.
Akan kuberi 100 juta.
Jangan sampai dia terluka.
Tunggu apa lagi kalian semua?
Saya perintahkan kalian sekarang pergi.

gak ada yang bos bisa sengaja mendekatkan itu
sesungguhnya tidak berurusan
terima kasih untuk semua performer
Sampai kayu lima.
Semoga aja secepatnya aku bisa ketemu sama Kay.
Sebaiknya kita istirahat dulu.
Sudah semalaman kita mencari anak anak itu.
Dan kita belum menemukannya.
kita kok perlu
kita harus mencari anak anak
Kita kalau perlu.
Jangan pakai istirahat.
Saya akan terus mencari mereka sampai ketemu.
Tapi tubuh kamu butuh istirahat.
Saya tidak butuh istirahat.
Saya tidak akan bisa tidur dengan tenang.
Mereka di sana pun.
Tidak akan bisa istirahat dengan tenang.
Sekarang ini mereka sedang dalam bahaya.
Saya akan mencoba menghubungi Limbung.
saya akan mencari mereka
Limbubu, bagaimana?
Saya belum menemukan apa-apa.
Jejak mereka pasti sudah dihilangkan oleh musuh yang mengejar mereka.
Sekarang posisi di mana Limbubu?
Sekarang saya berada di perbatasan Lampung dan juga Bengkulu.
Tepatnya di Bukit Manulah, Gumara.
Apa kamu masih bersama Karina?
Karina berada di sini.
Kalau Karina sudah bangun nanti.
Kami akan segera menyisir dari Gunung Manulah sampai ke Kayu Lima.
Saya dan Kimau akan meneruskan pencarian.
Dan
Siang ini.
Kita bertemu di Kayu Lima.
Kita akan bertemu di Kayu Lima nanti.
Saya akan bangunkan Karina dulu, Bu Bara.
Karina, bangun, Karina.
Kita harus melanjutkan pencarian.
Kita harus segera melanjutkan pencarian.
Kenapa kamu malah membiarkan aku tidur?
Seharusnya kita itu tidak usah istirahat.
Tapi Karina, kamu tuh tidur.
Dan kau tidur juga tak lama.
Hanya 2 jam.
Sekarang kita harus lanjutkan.

Lihat apa yang aku bawa buat kalian.
Dari mana kamu dapat ikan ini?
Aku ke sungai buat nyari ikan.
Walaupun gak banyak.
Ada singkongnya juga.
Kayak piknik ya.
kamu gak ikut makan
Reva.
aku udah makan tadi kek
Aku
Lo mikirin apaan sih?
Yaudah sekarang kalian makan dulu.
Waktu kita nggak banyak.
Kita harus mencari Sakti dan Alina.
Sampai lupa mereka masih hilang.
Ya udah kalian sarapan aja dulu.
Kalian selesaiin semuanya.
Terus kalian bawa barang-barang kalian.
Kita pergi dari sini.
Kita harus masuk ke dalam hutan lebih dalam lagi.
Karena Sakti dan Alina.
Tidak kita temukan di sungai tadi.
Kamu siap, Risa?
Kalau misalnya makanannya cukup.
Ya gue sanggup-sanggup aja sih.
Asal gak kelaparan aja kayak tadi malam.
Apa yang kalian lakukan di dalam hutan ini?
Kami tidak melakukan apa-apa, Pak.
Kami hanya pecinta alam.
Kami dengar kalian.
Itu memanggil dan berteriak-teriak.
Seperti mencari seorang.
Dan menjemputnya berkali-kali.
Ya, kami tadi berteriak-teriak karena.
Kami sedang bernyanyi, Pak. Iya.
Jangan cari alasan kalian.
Kami semua mendengarnya.
Bener, Paman.
Tadi kami berteriak-teriak sambil bernyanyi.
Supaya tidak terasa letih.
Jadi benar, kalian tidak kenal dengan Sakti.
Siapo itu Sakti?
Kami tidak kenal orang itu.
Kita nggak ada yang kenal sama dia.
Kita cari tempat lain.
Walaupun Sakti dan Alina masih hidup.
Sekarang kita semua terancam.
Sekarang kita harus cari mereka.
Mau Andung buatkan.
Pindang patin kesukaan kau.
Saya ke dalam dulu ya.
tidak ada bangunan
Alang? Apa aku tidak salah dengar, Alang?
Apa kau yakin kalau itu adalah anak Rajo Langit?
Aku akan beritahukan kepada Gumara.